Salam safety. Terima kasih sudah bergabung bersama kami Pak Jusri pagi hari ini.
Oke. Udah mulai dewasa dia. Udah mulai dewasa, udah mulai dewasa.
Gue makanya kurang kurang demen sama pemain pemain yang.
Karena kan nanti dikasih topping-topping lain juga rasanya pas.
Dan penularannya tidak seberat secepat.
Biasa lu main kan lu kan cepet nih kan gerakannya.
Apa dulu saya emang? Muhammad Hasan. Ya.
Jadi Jadi nggak penting diangkat, Pak. Tapi tenang aja teman-teman. Jadi teman-teman Tebas tenang aja. Ini kita